Dengan membawa dua mobil laboratorium dan sejumlah alat pemantau suhu tubuh.
Petugas kesehatan Badan Intelijen Negara melakukan tes cepat atau rapid test terhadap masyarakat.
Yang melintas di akses pintu masuk stasiun MRT Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Setiap penumpang maupun calon penumpang Commuter Line dan MRT yang melintas diminta untuk sukarela melakukan rapid test.
Dari hasil tes tersebut ada satu orang yang terindikasi COVID-19.
Sehingga diisolasi sementara di dalam tenda untuk melakukan tes PCR di laboratorium mobile.
Petugas juga akan menelusuri jejak perjalanan penumpang tersebut.
Menurut salah satu peserta rapid test, ia secara sukarela melakukan rapid test karena khawatir terpapar COVID-19.
Sebab masih harus bekerja setiap hari ke wilayah Jakarta yang merupakan zona merah.
Masih melakukan aktivitas seperti biasa di kantor, jadi dalam seminggu itu masuk sehari.
Karena masih beraktivitas di luar, jadi saya sempatkan buat ikut karena mumpung ada fasilitasnya.
Rapid test yang dilakukan secara berkala dan dilengkapi mobile laboratorium ini diharapkan dapat turut segera mengakhiri pandemi COVID-19.
Mobile laboratorium milik BIN ini dapat mengelola lebih dari 1.200 sampel.
Isolasi untuk para orang-orang yang terdeteksi dan kita lakukan tracking sehingga kita harapkan.
Pemutusan mata rantai ini bisa cepat dilakukan unit mobil lab yang kita adakan.
Yang mampu bisa melakukan tes sebanyak 1.248 sampel dalam satu hari.
Rapid test dan laboratorium mobile milik BIN ini rencananya akan terus beroperasi mendatangi tempat-tempat yang menjadi zona merah penyebaran COVID-19.
Galih Putra, Jakarta.